Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Ratusan warga di 4 desa di Kecamatan Sukajaya, Bogor,
Jawa Barat Jumat pagi masih terisolir.
Timbunan tanah longsor yang menutup ruas jalan ke wilayah ini.
Membuat warga sulit dievakuasi menggunakan mobil atau motor.
warga kesulitan mengungsi karena akses jalan yang tertutup tanah
Alat berat, namun belum bisa membuka seluruhnya jalur utama ini. Sejumlah pengendara
Motor memaksakan diri agar bisa melintas, tapi cara tersebut cukup sulit. Para pengendara

Pemerintah Kabupaten Bogor berharap beroperasinya alat berat.
Bisa membantu para pengungsi menembus akses jalan.
Meskipun mobil belum bisa masuk.
Beni Akbar, Bogor, Jawa Barat.
Memasuki hari ketiga setelah banjir, beberapa wilayah di Kabupaten Bogor.
Di Kabupaten Bogor terdapat 12 titik banjir dengan titik terparah.
Berada di Bojongkulur, Bogor Timur.
Bupati Bogor Ade Yasin saat ini sudah bergabung dengan kita.
Selamat malam, Bu Ade.
Bu Ade, Anda mengatakan di media ini merupakan banjir yang terparah.
Bisa digambarkan kepada kami, Bu Ade?
Yang pertama saya jelaskan di Bogor Barat ya.
Setelah 30 tahun menurut masyarakat di sana ini terjadi banjir besar lagi.
Dan di timur juga setelah 24 tahun yang terbesar adalah di tahun ini.
Jadi kami ada wilayah yang banjir besar itu di Bogor Barat dan di Bogor Timur.
Yang lainnya juga memang ada beberapa bencana tetapi tidak separah di wilayah barat.
Bu Ade, apakah masih ada
Wilayah yang sampai saat ini belum terakses.
Kalau tidak salah tadi di Sukajaya dan Nanggung, atau masih ada wilayah lain?
Di Sukajaya dan memang sampai hari ini kita masih berusaha untuk membuka akses ke sana.
Bahkan hari ini tadi kita kirim bahan makanan melalui helikopter untuk supaya sampai ke daerah yang terisolir.
Dan yang terisolir itu ada di Sukajaya dan di perbatasan Sukajaya dan Nanggung di Desa Banar.
Di Leka dan Harkatjaya juga ada sekitar 5 desa yang belum bisa kita.
Dan itu karena longsor yang hujan deras yang kemudian dampaknya longsor?
Ya, longsor dan banjir bandang.
Longsor dan banjir bandang. Ya.
Bu Ade, kalau misalnya dari wilayah yang terparah di Kabupaten Bogor, berada di wilayah mana, Bu Ade?
Yang terparah sampai saat ini masih di Bogor Barat.
Kalau di Bogor Timur yang kemarin di Bojongkulur pada hari pertama memang air tinggi sekali.
Dan alhamdulillah tidak ada korban jiwa dan masyarakat sekarang mulai membersihkan rumah karena itu air tinggi saja.
Tidak longsor dan tidak banjir bandang.
Tapi air dari kali meluap ke komplek perumahan perumahan yang ada di sana.
Tetapi kalau di Bogor Barat ini longsor, banjir bandang, dan akhirnya menutup beberapa akses ke desa-desa.
Kita sudah 2 hari berusaha untuk membuka.
Akses tersebut karena memang lokasinya yang licin dan sulit diakses oleh mobil.
Kami melalui pakai motor secara manual belikan bahan bahan makanan.
Tapi karena memang banyak warga yang butuh bahan makanan di sana.
Akhirnya hari ini kami berupaya untuk menurunkan bahan makanan pakai helikopter.
Banjir bandang ini apakah yang pertama kali terjadi di wilayah Bogor Barat ini, Bu Ade?
Ya, setelah 30 tahun.
Ini yang besar seperti ini.
Dulu menurut orang tua yang saya temui di sana katanya 30 tahun yang lalu pernah banjir seperti ini.
Oke, 30 tahun kemudian stabil, kemudian saat ini ada longsor.
Beberapa waktu lalu pada tanggal 1 atau 2 Januari kemarin, Presiden Joko Widodo mengatakan salah satunya.
Penyebab banjir juga adalah karena lingkungan, karena manusianya.
Anda melihat ini juga terjadi di
Ya, mungkin karena perkembangan manusia yang juga semakin banyak.
Tetapi saya belum melihat penyebabnya seperti apa.
Karena ini kan hujan dari hulu yang cukup deras.
Jadi kami masih melihat bahwa hujan di hulu yang cukup deras akhirnya mengalirkan air yang cukup deras ke hilir.
Dan mengakibatkan banjir juga meluap.
Dan longsor juga ini karena memang air tidak hanya tumpah dari sungai, tetapi air tumpah memang dari atas, dari hulu.
Dari ketinggian ya.
Kita juga sebetulnya belum begitu jelas juga penyebab kenapa longsor sampai terjadi beberapa wilayah.
Apakah sebelumnya tidak pernah dipetakan oleh pihak terkait, BPBD misalnya, untuk titik-titik yang rawan longsor?
Ya, memang di barat ini biasa terjadi longsor, Mbak. Bahkan dulu pernah ada di Pangceleseran juga longsor.
Tetapi tidak sebesar ini.
Memang kontur tanahnya yang tidak stabil.
Dan masih sebetulnya ini yang terjadi bencana juga kawasan, kalau di Sukajaya dan Agung ini di atasnya masih banyak kawasan hutan.
Tetapi kalau di Jatinya ini memang di rumah penduduk, sawah-sawah juga hancur.
Di beberapa daerah juga yang kena itu rumah penduduk.
Tapi yang di Banar perbatasan itu dari arah gunung turun ke bawah.
Ini yang tentunya harus dicari penyebabnya.
Kami tidak tahu apakah di atas terjadi penggundulan karena memang tidak terlihat ya.
Tapi insya Allah ini akan kita teliti oleh para ahli apa penyebabnya.
Tapi yang jelas sekarang kami fokus kepada korban.
Evakuasi dan pemberian makanan juga untuk mencarikan shelter-shelter untuk mereka agar mereka aman di tempat yang aman.
Ada berapa warga, Ibu, di daerah yang terisolir itu di Bogor Barat?
Saat ini belum terakses?
Ya, sekitar dari lima desa itu ada sekitar.
2.600, ada yang ada 3.000.
Jadi memang banyak satu kampung.
Tapi akses telekomunikasi masih bisa?
Akses kan nggak ada sinyal.
Listrik mati, nggak ada sinyal.
Jadi kami pakai manual saja.
Kalau perlu ke sana pakai motor.
Dan petugas-petugas siaga di sana.
Termasuk dari BPBD.
Dari TNI Polri.
Juga dari relawan-relawan yang turun, banyak turun akhirnya membantu.
Sudahkah ada yang berhasil dievakuasi dari desa itu?
Ya, itu penduduk yang kami evakuasi berada di tempat penampungan.
Tapi hari ini bertambah korban di Sukajaya.
Ada dua orang.
Yang satu umur 65 tahun dan yang satu lagi bayi.
Ini pasca bencana ya orang.
Tapi ketika bencana ada 11 orang yang meninggal.
Oke, pasca bencana.
Bu Ade, Anda mengatakan meminta bantuan pusat.
Untuk ikut juga menangani banjir.
Dan juga mungkin mitigasinya nanti.
Apa spesifiknya yang diperlukan saat ini?
Ya, kami perlu memastikan kalau daerah mana yang aman.
Karena masyarakat kan tidak mungkin terlalu lama juga di penampungan.
Ataupun di tempat-tempat yang memang dititipkan.
Karena dengan jumlah yang banyak.
Jadi kami perlu memastikan daerah mana yang aman.
Dan segera kami berikan tempat tinggal yang layak.
Mereka. Kalaupun salah menunjuk tempat.
Kami khawatir bencana.
Karena yang lain ketika kita masalah membeli tempat.
Tanahnya kurang bagus dan sebagainya.
Kami khawatir malah tidak aman buat mereka.
Identifikasi wilayah baru.
Ya, kurang lebih ya.
Tapi bagaimanapun juga.
Bogor itu beberapa kali.
Dan sekarang pun juga dituding sebagai penyebab banjir.
Di kawasan di wilayah ibu kota.
Ya, kalau banjir yang dari Jasinga.
Dan Parung Panjang.
Ini tidak lari ke Jakarta.
Yang dari Bojongkulur pun.
Banjir bandang kemarin.
Larinya ke Bekasi.
Dari Bekasi langsung ke laut.
Kalau Jakarta itu kan.
Ketika hujan pun pasti banjir.
Apalagi ditambah dengan hujan dari hulu di Bogor ini.
Pasti juga turun ke bawah air.
Jadi kami pun dalam situasi begini tidak bisa memastikan ini salah siapa, gitu loh.
Jadi yang jelas kami pun kemarin kontak-kontakan komunikasi dengan Wali Kota Bekasi karena ini perbatasan.
Kabupaten Bogor itu perbatasan dengan Bekasi.
Saya kontak-kontakan situasi dan kondisinya seperti apa.
Ternyata kami
Sama parah.
Bahkan kami juga minta bantuan perahu, ternyata di sana juga kekurangan perahu.
Kami minta buka ininya pintu air ke Pak Wali.
Ternyata alhamdulillah Pak Wali juga mengerti sudah dibukakan pada saat awal terjadinya banjir.
Ya sudah dibuka oleh beliau karena sudah antisipasi.
Beliau juga sudah antisipasi air dari ketinggian di Babakan Madang.
Karena memang kami punya deteksi air.
Ada early warning system yang kami punya yang berada di Hambalang atau Babakan Madang dan Babakan Madang.
Itu bisa terlihat kapan akan terjadi bencana banjir.
Tapi memang di luar perkiraan.
Biasanya air itu ketinggiannya pasti di antara.
150, tapi kemarin sudah mencapai 400 ya.
Itu kan sudah melebihi sehingga terjadi banjir bandang.
Yang di atas itu di hulu itu di Babakan Madang dan di Hambalang.
Itu ternyata mati karena juga tersapu air.
Ini memang kejadian yang luar biasa yang di luar prediksi kami.
Bu Ade, BMKG mengatakan ini belum memasuki puncak musim hujan.
Bagaimana sekarang mitigasi yang dilakukan?
Ya, ini berarti kita kan harus waspada ya.
Saya kemarin juga ke Pak Gubernur.
Pak Gubernur datang ke Bogor.
Beliau juga memastikan ini harus aman ke depan.
Beliau akan melakukan koordinasi dengan beberapa pihak terkait.
Yang ahli tentunya dalam bidang cuaca, hujan, dan lain sebagainya.
Saya pikir ini baik karena kita harus juga siapin sebelum hujan.
Ya, jadi apa mitigasinya?
Apa yang kira-kira dipersiapkan selain juga menunggu dari provinsi?
Tapi yang akan dilakukan Pemkab.
Ya, tentunya langkah-langkah yang bisa kami lakukan.
Karena ada juga keterbatasan kewenangan dari kami ketika ini masalahnya adalah di sungai.
Ya, jadi ketika masalahnya di sungai, sementara sungai bukan kewenangan kami.
Kami hanya bisa membersihkan sampah dari sungai atau membuat penahan, tebing penahan, hanya itu.
Tetapi untuk yang lain lain adalah kewenangannya ada di BBWS.
Jadi ini yang sulit ketika kami harus melakukan action yang lebih ya untuk urusan sungai.
Tapi yang sebisa kami ketika memang ini harus pencegahan banjir seperti apa.
Membuat waduk misalkan di setiap pinggir sungai, membuat embung-embung sungai.
Ini mudah-mudahan ini akan bisa kita lakukan.
Dan tentunya ke masyarakat.
oke terima kasih
Kita sudah lakukan pencegahan ketika terjadi bahkan di satu kompleks di Villanusa itu.
Masyarakat sudah dilatih ketika akan terjadi bencana banjir itu sudah dilatih dengan perahu dan lain sebagainya.
Ini sudah kita lakukan pelatihan.
Cuman memang kalau di Villanusa ini yang banjir bandang kemarin.
Ini perumahan itu sebetulnya ini kan terjadi sudah beberapa tahun yang lalu sebelum saya jadi ini ya di Bupati sini.
Ini tanah sebetulnya lokasi perumahan ini kan dulu bekas galian.
Seharusnya ketika akan dibangun itu diuruk dulu 3 meter.
Ini menurut cerita dulu ada beberapa yang memang tahu sejarah perumahan di situ.
Jadi seharusnya diuruk 3 meter baru aman untuk dijadikan perumahan.
Tetapi ini tidak diuruk dulu sehingga posisinya berada di bawah, maksudnya di bawah sungai.
Sehingga ketika sungai meluap otomatis ini.
Akan menerjang.
Nah, yang harus dilakukan adalah kami menghimbau kepada pusat untuk membuat tebingan.
Rasanya itu aman ketika sungai dikeruk dan membuat tebingan.
Karena di lokasi banjir bandang itu ada pertemuan dua sungai.
Kompleks Villa Nusa Indah itu berada di tengah-tengah di antara pertemuan dua sungai.
Sungai Cileungsi dan Sungai Cikeas.
Jadi ketika Sungai Cileungsi banjir, besar turun air.
Itu dalam waktu kurang lebih 4 jam itu akan menyusul Sungai Cileungsi juga besar.
Sehingga pertemuannya di titik di mana di situ ada perumahan Silanusa.
Jadi itu adalah tumpahan dari dua kali.
Nah, ini yang memang harus kita.

Seperti apa langkah-langkahnya, makanya saya sampaikan kepada Pak Gubernur kemarin kita perlu tenaga ahli yang memang bisa mengatur.
Bu Ade, itu artinya kalau misalnya mengambil case yang.
Anda sampaikan tadi, artinya kan sebenarnya permukiman itu tidak semestinya berada di sana.
Karena titik pertemuan berada di daerah aliran sungai.
Apakah kemudian nanti Pemkab Bekasi siap jika memang harus merelokasi?
Mereka yang berada di permukiman itu demi keamanan lebih lanjut?
Ini berada di wilayah Kabupaten Bogor.
Ya, berada di wilayah Kabupaten Bogor.
sebetulnya tidak harus merelokasi
hanya saja penataan
Hanya saja penataan sungai saja, Mbak.
Penataan sungai, apakah ini harus dibuat tebingan tinggi atau sungainya dikeruk.
Karena lebih mahal ketika harus merelokasi mereka gitu. Karena itu sudah.
Kompleks itu sudah dihuni oleh 26.000 warga.
Sehingga nggak mungkin kita relokasi.
Kita juga nggak punya tanah seluas.
Bu Ade Yasin, Bupati Bogor, terima kasih banyak sudah berbincang malam hari ini di CNN Indonesia.
Terima kasih, Bu Ade.
Ya, dan kami masih akan kembali sesaat lagi dengan breaking news.
Tetap bersama kami. CNN Indonesia.